Jelang perhelatan kompetisi sepak bola Liga 1, segala persiapan terus dilakukan.
Termasuk komunikasi antar Kemenpora, PSSI, LIB, dan pimpinan supporter klub.
Menteri Pemuda dan Olahraga Republik Indonesia Zainuddin Amali menyatakan
Semua pihak telah berkomitmen untuk menjaga kompetisi sesuai dengan protokol kesehatan.
Kick-off Liga 1 akan berlangsung pada 27 Agustus 2021 mendatang.
Di mana duel Bali United versus Persik Kediri disebut akan menjadi laga pembuka.
Dan rencananya akan digelar di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta.
Izin ini sebenarnya izinnya adalah satu masa kompetisi.
Tetapi kemudian kenapa diminta untuk coba 3 pertandingan dulu?
Mau dilihat seperti apa penerapan prokesnya.
Dan saya yakin tidak akan menimbulkan hal yang akhirnya menjadi klaster dan lain-lain.
Ada tanda tangan fakta integritas antara LIB dengan klub.
Klub dengan para pemain.
Jadi ini kan untuk pegangan, kalau dia melanggar ya sudah.
Dia sendiri akan merasakan apa akibatnya.